Seperti aku. Tapi keengganan kita untuk membicarakannya secara terbuka.
Membuat apa yang kita lakukan tidak lain daripada mencari kambing hitam dan saling menyalahkan.
Cuma sayangnya, peperangan ini selalu berat sebelah.
Kau kusalahkan, tapi kau selalu punya alasan untuk mengelak.
Sementara aku harus bungkam dan mudah menerima apa pun yang kau katakan.
Kalau bicara soal keturunan, perempuan memang selalu dipersalahkan.
Aku tahu, tanpa izin suami, istri tidak boleh meninggalkan rumah.
Tapi dadaku sudah kelewat sesak.
Dan aku tidak sempat menimbang mana yang baik dan mana yang tidak lagi.
Masdir, rasanya aku perlu hawa segar beberapa saat untuk bisa bernafas lagi.
Aku tahu kau juga perlu diberi kesempatan untuk berhenti dari peperangan yang melelahkan di antara kita.
Ipung. Nyonya bilang mau pergi ke mana?
Jam berapa Nyonya pergi?
Setelah Tuan berangkat ke kantor, Nyonya pergi naik taksi.
Bawa pakaian banyak?
Cuma koper kecil.
Sediakan handuk, saya mau mandi.
Tuan mau makan malam di rumah?
Kalau Nyonya telepon, bilang saya tidak ada di rumah, ya.
Kalau beliau telepon pas Tuan ada?
Walaupun saya ada, memang dia saja yang bisa minggat.
Rasa cemburu memang sering membakar emosi seorang istri.
Sehingga akhirnya dia jadi gampang curiga kalau suaminya pulang telat.
Saya tidak bilang bahwa setiap dia pulang malam, dia pasti keluyuran.
Tapi apa Ipung bisa percaya kalau yang namanya pulang kantor rata-rata pukul 11 malam?
Kan resminya jam kantor sampai pukul 5.
Saben hari begitu?
Setiap hari, Om.
Pernah kau tanyakan ke kantor?
Pada saat-saat pertama dia sering pulang terlambat, Ipung selalu cemas.
Selamat malam.
Dengan PT Jangkar?
Bisa saya bicara dengan Pak Sudirman?
Jadi sekarang tidak ada seorang pun di kantor, Pak?
Terima kasih, Pak Satpam.
Hampir pagi dia baru pulang.
Dan ketika saya tanyakan,
Larut ini? Jawabnya begitu gampang. Saya lembur. Saya menyelesaikan.
Proposal yang harus.
Besok pagi. Di kantor? Tanya saya.
Malam itu. Jelas dong.
Di kantor. Memangnya aku
Tempat lain apa?
Disket, dan data-data yang hanya
Kantor. Itulah makanya aku.
Ladang di sana. Karena
Pekerjaan seperti ini tidak bisa aku bawa pulang ke rumah. Ngerti kan? Sudah makan, Mas? Sudah aku suruh.
Satpam beli di sana. Mas pasti capek. Mau mandi air panas? Aku siapkan. Tidak, aku mau tidur.
Tidak kau katakan padanya bahwa kau sudah telepon ke kantor dan bahwa satpam yang katanya
Dia suruh beli nasi bungkus itu justru mengatakan bahwa kantornya tutup.
Ipung sengaja membiarkan dia merasa berhasil membohongi Ipung, Om.
Kau tahu ke mana kira-kira ibu?
Pergi? Entahlah, Mas. Tapi kayaknya nggak jauh. Mungkin ke Bogor tempat sahabatnya.
Kenapa kau tidak jemput? Masalah ini kan bisa selesai kalau salah satu mengalah.
Aku belum siap untuk ngalah. Tapi tadi kau bisa bilang, kau merasa salah. Ya, aku
Merasa salah karena harus terus-menerus membohongi Ipung. Kebohongan klise yang keluar dari mulut.
Setiap suami untuk membohongi istrinya. Seperti bikin proposal lah, lembur, tugas keluar kota.
Macam-macam. Tai kucing semuanya. Padahal aku keluyuran sama Seneti, sekretaris direksi kita.
Ipung tahu? Entah. Dulu kami sering ribut mulut. Tapi belakangan ini dia lebih banyak cuek. Aku mau
Malang melintang bagaimanapun dia tidak peduli. Tadi kau bilang, sebelum dia pergi, kalian kan
Ribut. Ya, lantaran aku tidak pulang selama 3 hari 3 malam. Pergi sama si Neti lagi?
Sekarang ini aku serba salah, Mas.
Di depan Ipung.
Aku harus berpura-pura tidak ada Neti.
Aku harus mengatakan,
Bahwa aku sudah pisah kamar cukup lama dengan Ipung.
Kamu sudah benar-benar masuk ke dalam lumpur, Dir.
Tapi kau tidak berbuat apa-apa.
Dan membiarkan dirimu terseret makin jauh.
Mungkin ini sudah takdir.
Perkawinan kami harus putus sampai di sini.
Tahu apa kamu soal takdir?
Mas nggak percaya?
Kalau pertemuan rezeki mati ada di tangan Tuhan.
Berapa banyak rezeki kamu.
Dan berapa panjang jodoh kamu.
Jelas aku nggak tahu karena aku bukan Tuhan.
Karena kamu bukan Tuhan.
Makanya jangan sok meramal.
Jangan memvonis jodoh kita.
Kita tidak tahu sedikit pun tentang takdir kita.
Itu rahasia Allah.
Tapi selama kita masih bernafas,
Sebab di zaman sekarang ini,
Tidak ada lagi rezeki yang diturunkan Tuhan dari langit.
Seperti di zaman Nabi Musa dulu.
Semua orang harus berusaha.
Tidak ada lagi yang gratis di dunia ini, Dir.
Semua ada harganya.
Mati saja ada biayanya.
Aku sudah kepalang hanyut, Mas.
Sepertinya aku tidak bisa lagi menghentikannya.
Kebiasaan jelek memang sulit dihentikan.
Tapi harus dibuang.
Uang sama sekali.
Aku tidak bisa membuangnya.
Tidak banyak lagi yang bisa aku lakukan.
Kecuali menunggu hari penguburanmu.
Kamu memang masih hidup.
Tapi sebagai manusia.
Kamu sudah mati.
Tolong, Mas.
tidak ada lagi penangki
jika tidak tangani